Bagaimana perjalanan para remaja berkekuatan super ketika harus terlibat dengan masa lalu dari orang tuanya?
Yang ternyata sekumpulan agen rahasia Korea Selatan dengan kemampuan yang luar biasa.
Dibintangi oleh bintang papan atas Korea Selatan seperti Han Hyo Joo, Jo In Suk hingga Go Young Jung.
Drama fantasi terbaru Disney Plus Hotstar, Moving, menjadi serial yang dinanti dan tidak boleh terlewatkan.
Informasi ini akan sekaligus menutup CNN Indonesia News Hour.
Hari ini. Saya Reza Helmi pamit undur diri. Selamat siang dan sampai jumpa. Bayangkan kalau orang
Di sekitar Anda memiliki kekuatan super namun berusaha menyembunyikan kemampuannya. Premis inilah yang ditawarkan oleh salah satu serial Korea di Disney Plus Hotstar yang paling dinantikan berjudul Moving.
Cerita bermula pada tahun 1990-an saat Badan Perencanaan Keamanan Nasional Korea Selatan.
Membentuk tim agen rahasia yang terdiri dari individu-individu yang sangat kuat.
Anggota unit elit ini menggunakan kekuatan seperti terbang, penyembuhan, dan kekuatan super lainnya.
Untuk mempertahankan negara dan mencapai hal yang mustahil setiap hari.
Lalu suatu hari mereka menyebar.
Ke seluruh negeri dan kabarnya tidak pernah terdengar lagi. 제게선 안 돼요, 절대로.
Beberapa dekade kemudian, tiga remaja bernama Kim Bong Sok, Jang Hee-soo, Lee Gang Hoon
Bersekolah di sekolah yang sama, yaitu SMA Jongwon.
Mereka terlihat seperti siswa biasa, tapi ternyata mereka memiliki kemampuan super.
Yang diwarisi dari orang tua mereka.
Kim Bong Sok memiliki kemampuan untuk terbang.
Jang Hee-soo memiliki kemampuan atletik yang sangat baik dan dia dapat pulih dengan cepat dari luka.
sedangkan lee gang hun memiliki kemampuan untuk terbang
Lee Gang-hoon memiliki kekuatan dan kecepatan yang luar biasa.
Tiga orang siswa ini berusaha semaksimal mungkin untuk menyembunyikan kemampuan super mereka.
Agar tidak diketahui orang lain.
Di sisi lain, Jang Juwon yang merupakan ayah dari Hisu ternyata mantan rekan kerja dari Lee Mi Yoon.
Dan Kim Dusik, orang tua dari Bongso.
Jang Juwon yang diperankan oleh Ryu Seung Ryong memiliki kemampuan regenerasi.
Yang membuatnya dapat pulih dengan cepat dari cedera.
Amy Yun yang diperankan oleh Han Hyo-joo adalah seorang pahlawan dengan indera super.
Dan mantan agen rahasia di Kementerian Keamanan.
Sementara Kim Do-sik yang diperankan oleh Jo In Sung, seorang agen yang memiliki kekuatan super untuk terbang.
Badan Perencanaan Keamanan Nasional Korea Selatan memanfaatkan kekuatan mereka di tahun 19.
Untuk menyelesaikan sejumlah tugas rahasia.
Lee Mi-yoon dan Jang Joo-won berhasil melindungi anak-anak mereka selama bertahun-tahun. 누군가
Agar tidak dimanfaatkan oleh orang lain. 삭제하고 있다.
Namun Frank, sosok antagonis dengan kekuatan regenerasi.
Datang dan memburu para pensiunan ini.
Frank membunuh orang-orang berkekuatan super di seluruh Seoul.
Moving merupakan serial original Disney Plus Hotstar yang diadaptasi dari webtoon karya Kang Full dengan judul yang sama.
Yang luar biasanya, serial Moving bertabur bintang-bintang seperti Jo In Sung, Go Youn Jung, Han Hyo Joo, sampai Ryu Seung Ryong dan Cha Tae Hyun. 늦겠다. 다녀올게.
Bagaimanakah kelanjutan kehidupan para manusia berkekuatan super di tengah ancaman yang mengejar mereka?
Ada dalam 20 episode yang tayang setiap Rabu di Disney Plus Hotstar.